Petikan senar kecapi Tiongkok atau guzheng menghasilkan instrumen lagu Indonesia pusaka yang merdu didengar.
Lagu ini akan menjadi salah satu lagu yang dibawakan dalam panggung perayaan Puncak Imlek pada tanggal 12 Februari 2021 di Medan, Sumatera Utara.
Guru dan murid di sekolah Jade Music di Jalan Singosari, Medan, Jumat sore memantapkan latihan memainkan alunan lagu dari petikan senar kecapi Tiongkok.
Lagu bertema Imlek piawai mereka mainkan, dari lagu Cai Sendao atau Datangnya Dewa Rejeki hingga Tianlu atau Jalan ke Surga, termasuk lagu tema Pendekar Raja Wali.
Untuk memainkan guzheng, jari-jari pemain menggunakan alat bantu berupa kuku palsu terbuat dari tempurung kura-kura atau plastik.
Menjelang perayaan Imlek tahun Kerbau Logam di masa pandemi COVID-19 tahun ini, mereka tetap mendapat pesanan manggung meski tidak sebanyak tahun lalu.
Bahkan tahun ini mereka juga menggelar pertunjukan virtual untuk mengobati kerinduan para pecinta musik kecapi Tiongkok ini.
Sepertinya kita tetap selalu memperhatikan peraturan.
Aturan yang diterapkan oleh pemerintah.
Jadi ya kita sesuaikan ya jadwal performance dengan permintaan yang tidak begitu cepat dari biasanya gitu.
Guzheng dapat diharmonikan dengan 7 orang pemusik.
Sehingga sebuah konser mini dapat memainkan lagu-lagu klasik Tionghoa dan alat musik ini dapat membawakan lagu nasional Indonesia dan Barat.
Untuk dapat mahir memainkan alat musik yang sudah ada sejak
Zaman dinasti Qin ini, bagi generasi milenial diperlukan waktu bervariasi.
Semakin sering latihan, tentu semakin cepat mahir dan siap tampil di panggung.
Menurut saya kecapi bisa dibilang susah, juga bisa dibilang mudah.
Karena kalau piano kan dia not balok.
Jadi lebih bisa bacanya lebih cepat gitu.
Tapi semua tergantung latihan juga.
Di masa pandemi COVID-19 tahun ini, seniman kecapi Tiongkok di Medan juga memfokuskan pertunjukan di tanah air.
Sehingga manggung di luar negeri ditiadakan tahun ini.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.